Semenjak dibuka kembali untuk wisatawan, Taman Nasional Baluran menerapkan sejumlah protokol kesehatan yang wajib ditaati oleh pengunjung.
Apa saja aturan baru yang harus diikuti jika ingin berlibur ke sana?
Melalui sambungan telepon sudah ada Kepala Balai Taman Nasional Baluran, Pak Pujiadi di Banyuwangi, Jawa Timur.
Pak Puji, selamat siang.
Selamat siang, Mbak.
Bagi masyarakat yang sudah rindu piknik, ingin segera ke Taman Nasional Baluran.
Apa syarat pertama yang harus dilakukan bagi wisatawan, Pak Puji?
Terima kasih. Jadi kami Baluran sudah buka mulai kemarin tanggal 18 Agustus dengan menerapkan protokol kesehatan yang distandarkan.
Jadi di situ kita harus, para pengunjung yang mau masuk harus melakukan booking online.
Oke, booking online. Syaratnya harus menyertakan apa saja ketika melakukan booking online?
Oke, kalau dia pengguna booking online.
Kalau itu pengunjung dari luar Provinsi Jawa Timur harus melampirkan bukti rapid test.
Berlakunya berapa hari, Pak? Rapid test misalnya seminggu sebelum, 3 hari sebelum ketika melakukan registrasi secara online, jarak waktunya?
Yang penting saat ditunjukkan, waktu booking ditunjukkan itu rapid testnya masih berlaku. Begitu.
Oke, baik. Melihat animo masyarakat seperti apa, Pak? Sejak
Ya, kita buka itu kita pakai kuota. Jadi untuk tanggal 18 sampai 20 Agustus hari ini kita menerapkan kuota 500 orang per hari dan sampai siang hari ini kuota yang kita tetapkan sudah habis, Mbak, sudah penuh.
Baik, 500 itu untuk satu hari ya Pak ya?
Iya, satu hari.
Oke, jadi bagi masyarakat yang sudah kehabisan kuotanya, berkesempatan di lain hari.
Lain hari berikutnya ya.
Sistemnya bagaimana Pak ya pengunjung ini? Apakah dibatasi misalnya 100 orang di pagi hari, 100 orang lagi ini, atau bebas datang ke Taman Nasional Baloy?
Bebas, Pak. Jadi 18 Agustus sampai 20 Agustus itu 500 per orang per hari bebas. Jadi pengunjung di dalam itu kan keluar masuk, keluar masuk.
Tidak sekian ratus bergerombol di satu tempat.
Itu enggak. Jadi keluar, ada yang masuk lagi, ada yang keluar, ada yang masuk lagi begitu.
Baik, Pak, di mana-mana kan pengenaan masker tuh wajib, Pak ya. Bagaimana untuk di Taman Nasional Baluran?
Karena mungkin masyarakat melihat ini di ruang terbuka, di alam bebas, apakah ada kewajiban itu juga atau seperti apa Pak di lapangan?
Jadi pengunjung juga diwajibkan memakai masker. Itu salah satunya.
Terus juga mematuhi aturan yang ada di dalam.
Seperti tidak membuang sampah sembarangan dan sebagainya.
Oke, terakhir Pak, evaluasi kemarin sudah dibuka satu hari, apakah ada evaluasi operasional yang terjadi setelah sekian lama ditutup dan akhirnya kembali dibuka?
Dari kemarin setelah 2 hari kunjungan itu ya alhamdulillah lancar sesuai dengan rencana.
Namun demikian dalam waktu dekat juga kita juga perlu evaluasi lagi.
Mungkin ada saran.
Masukan dari pengunjung yang datang kemarin, Mbak.
Oke, baik Pak Puji, terima kasih informasinya.
Pesannya juga kepada masyarakat Pak ya, kalau ingin datang pastikan protokol kesehatan sehingga kita bisa berwisata juga dengan aman.
Terima kasih, Pak Puji.
Jadilah pengunjung yang bijak.
Jadilah pengunjung yang bijak.
Baik, terima kasih.
Pak Puji, terima kasih informasi Anda di CNN Indonesia News Hour siang hari ini.